Ya, anggota DPR baru akan dilantik 1 Oktober nanti. Wajah baru bermunculan membawa harapan untuk rakyat.
Siapa saja mereka? Mari kita tengok penghuni baru Senayan.
dan berasal dari kalangan artis tiga puluh orang adalah keluarga kepala daerah dan petinggi partai politik
Dari data KPU, 52,3% atau 301 orang adalah petahana, sementara 47,7% atau 274 orang adalah anggota baru. Sebanyak 13 anggota dewan berasal dari kalangan artis, 30 orang adalah keluarga kepala daerah dan petinggi partai politik. Untuk periode ini, peraih suara terbanyak adalah Puan Maharani, kader PDI Perjuangan dari Dapil Jawa Tengah 5 dengan perolehan 404.034 suara.
Perolehan Puan Maharani adalah yang tertinggi sepanjang sejarah pemilu legislatif langsung.
Untuk legislator termuda.
Periode ini, perkenalkan Hillary Brigita Lasut, kader Partai Nasdem dari Dapil Sulawesi Utara yang berusia 23 tahun. Masih muda ya.
Hillary mengaku sebagai pendatang baru merasa tertantang mengubah wajah Senayan.
Politisi muda lulusan ilmu hukum ini mengklaim legislator baru Senayan datang membawa harapan baru bagi rakyat.
hilary brigita lasut pemilik pdi perjuangan dari dapil jawa tengah v dengan perolehan empat ratus empat tiga puluh empat suara
hilary brigita lasut pemilik pdi perjuangan dari dapil jawa tengah v dengan perolehan empat ratus empat tiga puluh empat suara
Usia kita, dan itu yang menjadi alasan kami anak-anak milenial selalu berusaha untuk.
kedua pemilik pdi perjuangan dari dapil jawa tengah v dengan perolehan empat ratus empat tiga puluh empat suara

Kader Partai Demokrat dari Dapil Sumatera Utara I.
Ia berusia 80 tahun dan telah menjabat sebagai anggota dewan selama dua periode.
Selain itu, wajah baru Senayan juga didominasi keluarga kepala daerah dan anak petinggi partai politik.
Seperti contohnya Putri Komarudin, kader Partai Golkar, anak mantan Ketua DPR Ade Komarudin.
Putri mengaku ia selalu dianggap
Mendompleng nama besar ayahnya sebagai politisi senior Golkar.
Putri mengklaim berhasil lolos ke Senayan dengan usahanya sendiri dan melewati proses yang sama tanpa mendapat keistimewaan.
Kalau aku pribadi mikirnya dari kecil emang udah sering digituin.
Dikaitkan dengan stigma anak pejabat itu hanya bisa bermalas-malasan, berlindung di nama besar keluarganya.
Cuman aku pribadi merasakan bahwa kemarin aku menggunakan segala sesuatu.
Usaha aku sendiri karena seperti yang Mbak Nana juga tahu, ayahku sakit.
Jadi apa pun yang orang bilang aku nggak terlalu mempedulikan.
Yang aku pedulikan adalah membuktikan apa pun yang mereka bilang itu tidak benar.
Mungkin privilege-nya karena aku selalu melihat beliau menjadi anggota DPR dari sejak aku kecil kali ya.
Itu satu-satunya privilege.
Cuman perlakuan dari semua orang sebenarnya sama saja dan proses yang aku laluin juga di partai maupun di DPR sama saja.
Aku juga harus bertanding dengan kandidat-kandidat lain, aku juga harus berkampanye.
Dengan kerja keras gitu.
Jadi privilege-nya mungkin mengetahui proses politik dari awal sejak aku kecil itu.
Para penghuni baru Senayan ini tentu saja memiliki setumpuk pekerjaan rumah untuk menunaikan janji mereka kepada rakyat.
Jangan sampai mereka terlena melupakan amanah setelah dilantik menjadi anggota dewan.